Gor Tambora, Jakarta Barat yang menjadi tempat isolasi pasien orang tanpa gejala COVID-19 dapat menampung hingga 200 orang.
Sejauh ini ada dua dokter dan tiga perawat yang bertugas secara bergantian dari Puskesmas Tambora.
Gor Tambora, Kelurahan Pekojan, Jakarta Barat dipilih menjadi tempat isolasi mandiri bagi orang tanpa gejala atau OTG COVID-19.
Sekretaris Camat Kecamatan Tambora Andre Rafinix mengatakan gor tersebut dipilih karena pasien OTG yang merupakan warga Kecamatan Tambora tinggal di rumah yang padat penduduk sehingga tidak layak dilakukan isolasi mandiri.
Sejak dibuka 15 Agustus lalu, GOR menampung 11 OTG COVID-19. Selasa lalu ada dua pasien keluar karena dinyatakan negatif.
Namun ada satu pasien tambahan sehingga saat ini ada 10 pasien.
Di wilayah Kecamatan Tambora ini ada beberapa warga kami, khususnya di Kelurahan Kalianyar dan Kelurahan Duri Selatan.
Yang kondisinya tidak memungkinkan untuk melakukan isolasi mandiri di rumahnya masing-masing.
Karena rumahnya berdempetan serta padat penduduk.
Jadi kami dengan gugus COVID kecamatan serta kelurahan melakukan kesepakatan bahwa di GOR Pekojan dilakukan dan disediakan untuk isolasi mandiri bagi warga.
Yang tinggal di wilayah Kecamatan Tambora ini.